Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today. Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti Minggu siang bertemu dengan mantan Menteri Luar Negeri Amerika Serikat John Kerry.
Menteri Susi meminta bantuan John Kerry untuk menyukseskan event Our Ocean Conference yang akan diadakan di Bali Oktober mendatang.
Pertemuan antara Menteri Susi Pudjiastuti dengan mantan Menteri Luar Negeri Amerika Serikat John Kerry berlangsung di ruang rapat Privat Pavilion Indonesia di ajang Seafood Expo North America Sena 2000.
Seperti dilaporkan Kepala Peliputan CNN Indonesia Revolusi Riza dari Boston, Amerika Serikat, pertemuan antara Menteri Susi dengan John Kerry berlangsung sangat hangat.
Dalam pertemuan ini, Menteri Susi didampingi Konsulat Jenderal Republik Indonesia di New York, Amerika Serikat, Abdul Kadir Jailani, dan Direktur Jenderal Penguatan Daya Saing Produk Kelautan dan Perikanan, Nilanto Prabowo.
Kepada John Kerry, Menteri Susi menjelaskan mengenai persiapan Indonesia untuk menjadi tuan rumah konferensi laut kita atau Our Ocean Conference OCC 2018. Our Ocean Conference rencananya
Akan berlangsung di Bali 29 hingga 30 Oktober 2018. Konferensi ini rencananya akan dihadiri 75 pemimpin dunia. Selain pemimpin dunia, Our Ocean Conference juga akan mengundang sejumlah selebriti dan pengusaha yang peduli terhadap lingkungan, terutama laut seperti Leonardo DiCaprio, Adrian Grenier, dan Richard Branson. Menindaklanjuti pertemuan ini serta untuk mempersiapkan konferensi, John Kerry berjanji akan datang.
Pada bulan April mendatang.
Saya akan memohon beliau untuk meyakinkan pemimpin-pemimpin besar dunia untuk berkenan hadir ke Ocean Conference di Bali pada bulan Oktober tanggal.
Sampai tanggal 30. Saya berharap dengan ikut sertanya beliau di kepanitiaan seolah-olah kan seperti itu akan meyakinkan banyak pemimpin dunia untuk ikut datang.